Inspektur upacara didampingi Panglima TNI dan para Kepala Staf Angkatan dimohon berdiri.
Laporan Komandan Defile.
Lapor. Defile.
Mengawali defile pasukan dan sesaat lagi akan melintas di hadapan kita bersama.
Adalah satu kompi pasukan lintas sejarah.
Dengan mengenakan seragam kebanggaan TNI dari masa ke masa.
Dimulai dari zaman kemerdekaan, seragam Badan Keamanan Rakyat, seragam Tentara Keamanan Rakyat, seragam Tentara Republik Indonesia, seragam Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Dan seragam kebanggaan saat ini, Tentara Nasional Indonesia.
Di bawah pimpinan Mayor CZI Nanang Wahyu Purwanto.
Yang sehari-harinya menjabat sebagai
Kasi Mingut Gut Utsi Didziat.
Di samping prajurit TNI.
Juga akan kita saksikan.
Sesaat lagi akan melintas di hadapan kita bersama.
Adalah Drum Band Taruna Akademi Militer.
Dengan penata Rama 1.
Sersan Mayor 1 Taruna.
Penata Rama II.
Sersan Mayor 2 Taruna.
Penata Rama 3.
Sersan Mayor 2 Taruna.
Vikita Putri Tunjung Sari.
Dan Penata Rama 4.
Sersan Mayor 2 Taruna.
Sally Riana Prameswari.
dan penata roma iv
Dengan diikuti satu batalion Taruna Akademi Militer dengan Komandan Batalion.
Sersan Mayor 2 Taruna Fajar M. Alvaru.

sersan mayor satu taruna fajar m alvaro

Melintas.
Selanjutnya adalah Drum Band Taruna Akademi Angkatan Laut dengan penata Rama 1.
Sersan Mayor 1 Taruna Marinir Tegar WS Pradana. Penata Rama.
Sersan Mayor 1 Taruna Elektronika Gibran BN. Penata Rama 3, Sersan Mayor 1 Taruna Teknik Zaki Kusuma. Dan Penata
4, Sersan Mayor 1 Taruna Elektronika Maulvi Nurun Alfara. Diikuti oleh satu batalion Taruna Akademi.
Sersan Mayor 1 Taruna Pelaut Reva Chandra. Melintas selanjutnya di hadapan kita bersama adalah drum band.
Taruna Akademi Angkatan Udara dengan
Penata Rama 1, Sersan Mayor 1 Taruna Fikri Hira Muzaki.
Penata Rama II, Sersan Mayor 1 Taruna Renda Bimantara.
Penata Rama 3, Sersan Mayor 1 Taruna Ajeng Resmatri.
Dan Penata Rama 4, Sersan Mayor 1 Taruna Wida Nur Atika.
penata rama iv sersan mayor satu taruna wida nur atika
penata rama iv sersan mayor satu taruna wida nur atika
penata rama iv sersan mayor satu taruna hari purnoto

Komandan Batalion, Sersan Mayor 1 Taruna Hari Purnoto.

penata rama iv sersan mayor satu taruna hari purnoto
Jalesveva Jayamahe dan Swabuana Paksa. Yang
Merupakan lambang-lambang kesatuan sebagai simbol kejayaan, keperkasaan, dan kekuatan TNI. Hormat jalan! Adapun kesatuan defile pada siang hari ini berada
Lulusan Akademi Militer tahun.

Menjabat sebagai Panglima Komando Strategis Angkatan Darat.
Menyusul kemudian Brigade Upacara Gabungan.
Di bawah pimpinan Kolonel Laut PM Liston Sirait.
Lulusan Akademi Angkatan Laut tahun
Yang sehari-harinya menjabat sebagai Komandan POM Armada RI Kawasan Barat.
Brigade Upacara Gabungan adalah gabungan dari tiga batalion upacara.
Yaitu Batalion Gabungan Perwira TNI.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel Marinir Isanuddin.
Lulusan Sekolah Perwira Prajurit Karir tahun
Selanjutnya, Batalion Gabungan Wanita.
Wanita TNI yang terdiri dari satu kompi.
Korps Wanita TNI Angkatan.
Darat, 1 Kompi Korps Wanita TNI Angkatan.
Laut dan satu kompi wanita TNI Angkatan Udara.
Lulusan Sekolah Perwira Prajurit.
Menyusul kemudian Batalion Polisi Militer TNI.
TNI yang terdiri dari Kompi Pomat, Kompi Pomal, dan Kompi Pom AU.
Kolonel CPM Erwin Ferry Sunarno, lulusan
Menyusul Brigade Upacara Gabungan adalah
Brigade 1 Upacara TNI Angkatan Darat.
Yang seluruhnya adalah unsur-unsur.

Di bawah pimpinan Kolonel Arhanu Tri Sugianto.
Lulusan Akademi Militer tahun
96 yang sehari-harinya.
Menjabat sebagai Komandan Resimen Arhanud.
1F. Brigade 1 Upacara adalah gabungan dari 3 batalion.
Upacara, yaitu Batalion.

Jaya di bawah pimpinan Mayor Infanteri Medi Haryo Wibowo.
Lulusan Akademi Militer tahun 2001. Selanjutnya, Batalion.
Gabungan Kodam Jaya di bawah pimpinan Mayor Arhanud Irfan Nurdi, lulusan Akademi.
agar hanya anda bisa dan meny hunduhkan agi di dalam manjeng
Selanjutnya, Brigade 2 Upacara TNI Angkatan Darat di bawah pimpinan.
Letnan Kolonel Infantri Rudi Saladi, lulusan Akademi Militer tahun
Yang sehari-harinya menjabat sebagai Komandan Brigade Infanteri Mekanis 6 Kostrad.
Brigade 2 Upacara adalah gabungan dari 3 batalion upacara.
Yaitu Batalion Para Raider 305 Tengkorak Kostrad.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel Infanteri Sumarlin Marzuki, lulusan Akademi Militer tahun 2000.
Kemudian, Batalion Para Raider 328 Dirgahayu Kostrad.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel Infanteri Bagus Budi Adrianto, lulusan Akademi Militer tahun
Selanjutnya adalah Batalion Gabungan Kodam Jaya di bawah pimpinan Letnan Kolonel Infanteri Anan Nurrahman, lulusan Akademi Militer tahun
1998.
ketiga batalion lieutenant colonel irga hayu kostrat
Kau

ketiga batalion lieutenant colonel irga hayu kostrat
Hadirin, melintas di hadapan kita.
Presiden Republik Indonesia adalah Brigadir.
batalion komando armada ri kawasan barat
Di bawah pimpinan Kolonel Marinir Nanang Saifullah.
Lulusan Akademi Angkatan Laut tahun
Batalion Upacara, Batalion Komando Armada RI Kawasan Timur, di bawah pimpinan Letnan
Kolonel Laut PM Rus.
Darto, lulusan Akademi Angkatan Laut tahun 2000. Selanjutnya, Batalion
Pelaut Tio Toga Pasaribu, lulusan Akademi Angkatan Laut tahun 1998. Menyusul kemudian Batalion Marinir.
Di bawah pimpinan Mayor Marinir Ahmad Hadi Al-Hasni, lulusan Akademi Angkatan Laut tahun 2000.
Menyusul Brigade 3 Upacara adalah Brigade 4 Upacara TNI Angkatan Udara.
Brigade 4 Upacara di bawah pimpinan Kolonel Pasukan Ari Ismanto, lulusan Akademi Angkatan Udara tahun
Yang sehari-harinya menjabat sebagai Komandan Wing 2 Paskhas.
Brigade 4 Upacara adalah gabungan dari tiga batalion upacara, yaitu Batalion Aircrew.
Di bawah pimpinan.
Mayor Pasukan M. Misbahul Munir, lulusan Akademi Angkatan Udara tahun 2000.
Selanjutnya, Batalion Komando Operasi Angkatan Udara.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel Pasukan Dedi Agung, lulusan Akademi Angkatan Udara tahun
1999. Menyusul kemudian Batalion Paskas.
Di bawah pimpinan Letnan Kolonel Pasukan M. Arif Zainuddin, lulusan Akademi Angkatan Udara tahun

Aparatur Sipil Negara di bawah pimpinan Penata 2A Handoyo.
Hadirin dan tamu undangan yang berbahagia.
Marilah kita berikan semangat dan tepuk tangan yang paling meriah.
Untuk prajurit-prajurit TNI.
Hadirin, marilah kita alihkan pandangan ke arah laut.
Melintas dengan gagahnya di depan podium kehormatan.
Divisi Kapal Selam KRI Nanggala dengan Komandan Letkol Laut Julius.
Menyusul di belakangnya KRI Nagapasa dengan Komandan Letkol Laut Hari Setiawan.
KRI Nagapasa merupakan kapal selam terbaru.
Yang tepat tahun ini bergabung di jajaran TNI Angkatan Laut.
Hadirin, berikan tepuk tangan untuk KRI Nagapasa.
Tampak kedua kapal selam melaksanakan prosedur vertical replenishment.
Atau transfer logistik secara vertikal.
Dengan helikopter Bell yang terbang statis hovering di atas kapal selam.
Hadirin undangan yang berbahagia.
Turut memeriahkan upacara dalam rangka peringatan ke-72.
Dari Tentara Nasional Indonesia pada siang ini.
Melintas di hadapan kita bersama material-material tempur dan alutsista TNI.
Dan mengawali defile material TNI adalah material dari POM TNI dan Paspampres.
Yang terdiri dari 6 kendaraan Goldwin Paspampres.
Yang digunakan untuk pengawalan VVIP Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Kendaraan Yamaha FGR dari Polisi Militer TNI.
Menyusul di belakang divisi kapal selam.
Inilah divisi kapal cepat rudal.
KRI Halasan dengan Komandan Letkol Laut Agung Sopatri.
KRI Parang dengan Komandan Mayor Laut Eko Budi.
KRI Balanau dengan Komandan Letkol Laut Indra Laksamana.
KRI Terapang dengan Komandan Mayor Laut Abdul Rojak.
KRI Suri dengan Komandan Letkol Laut Aprian Soekarno.
3 mobil kawal VVIP dan 6 mobil kawal polisi militer TNI.
Selanjutnya melintas di hadapan kita bersama.
Defile material-material tempur TNI Angkatan Darat.
Yang terdiri dari 6 P6 Apta.
3 Jungle dan 3 Bushmaster.
Dari Satuan Kopassus dengan semboyan Tribuana Candrasa Satya Dharma.
Melintas selanjutnya 3 tank Aris Gator.
Dan 3 IFV Panzer Pandur 8x8.
Dari Pusenif Angkatan Darat.
Tiga Panzer Anoa dari Yonif Mekanis 203 Kodam Jaya.
Dengan gagah membelah ombak.
Divisi Fast Patrol Boat, inilah KRI Todak.
Dengan Komandan Letkol Laut Dian Wahyudi.
Yang akan melaksanakan.
Gansalu.
Dilanjutkan KRI Lumada.
Dengan Komandan Letkol Laut Faisal.
KRI Hiu dengan Komandan Letkol Laut Said Hasan.
KRI Singa dengan Komandan Letkol Laut Catur Sulistyo.
KRI Ajak dengan Komandan Letkol Laut Agus Joko.
Dan KRI Barakuda dengan Komandan Letkol Laut Boy Yofi.
9 IFV M113A1.
Dari Yonif Mekanis 411.

9 IFV Marder 2A1.
Dari Yonif Mekanis 413 Kostrad.
Menyusul di belakangnya.
Satu medium tank dari Pusenkaf Angkatan Darat.
Produksi PT Pindad.
Satu Panzer Badak.
Dan satu Panzer Pandur 105 mm.
Dari Pusenkaf Angkatan Darat.
Produksi PT Pindad.
9 Panzer Tarantula.
Dari Batalion Kavaleri TNI Angkatan Darat.

dari batalion kavaleri satu kostra
kri sembilan pindad
kri sembilan pindad
kri sembilan pindad
kri sembilan pindad
Hadirin menyusul di belakangnya.
Dengan membentuk formasi garisan baru.
Dengan Komandan Letkol Laut Hananto.
Disusul di belakangnya.
KRI Untung Suropati.
Dengan Komandan Letkol Laut Taufik Ramdan.
Mengawali flypast pada kesempatan kali ini.
Tampak di atas kita 5 pesawat helikopter.
Helikopter ini sangat berperan penting.
Dalam mencetak para elang-elang muda TNI.
Terutama jenis helikopter yang handal dan profesional.
Menyusul di belakangnya.
9 pucuk meriam 155 mm GS Caesar.
Dari Batalion Armet 9 Kostrad.
Dari Batalion Armet 10 Kostrad.
9 pucuk meriam M1094 BE 15 mm.
Dari Batalion Armet 4 Kodam Siliwangi.
Disusul di belakangnya.
KRI Hasan Basri.
Dengan Komandan Mayor Laut Arif Kurniawan.
Dan di belakangnya.
Dengan Komandan Letkol Laut Erwin Bahrudin.
Divisi Kapal Patroli Cepat.
Dengan Komandan Letkol Laut Bagus Cahya.
Dari arah langit kiri podium.
Terdiri dari Army One.
Dan 2 helikopter Kolibri.
Merupakan helikopter serang.
Dengan lead element Kolonel CPN Mas Rukin.
Menyusul di belakangnya.
Masuk dalam divisi kapal kombatan eskorta.
Inilah KRI Yos Sudarso.
Dengan Komandan Kolonel Laut Wawan Trisatya.
Yang akan melaksanakan tembakan gun salute.
Disusul di belakangnya.
KRI Raden Edi Martadinata.
Dengan Komandan Kolonel Laut Agam Endrasmoro.
Dengan Komandan Kolonel Laut Ashari.
Dalam divisi kapal patroli cepat.
Dengan Komandan Mayor Laut Taufik Pamungkas.
Dengan Komandan Mayor Laut Rahmat Widianto.
Melintas di hadapan kita bersama.
Yang terdiri dari 3 Atlas.
Selanjutnya, Army 2.
Yang dioperasikan untuk misi pertempuran udara.
Dan ambulan udara.
Dengan lead element Kapten CPN Rian Hartanto.
Dan dua radar MCV.
Dari Batalion Arhanud 1 Kostrad.
Selanjutnya melintas material rudal Star Trek.
Yang terdiri dari satu radar Sikra.
3 Rapid Rover, dan 3 Rapid Ranger.
Dari Detasemen Arhanud 4 Kodam Bukit Barisan.
Selanjutnya, Arbitri.
Digunakan untuk misi angkut VIP.
Dan dapat mengangkut 36 personil.
Dengan persenjataan lengkap.
Dengan lead element Kapten CPN Faris Afandi.
Disusul selanjutnya melintas.
KRI Sultan Hasanuddin.
Dengan Komandan Letkol Laut Bima Irawan Marpaung.
Di belakangnya KRI Abdul Halim Perdana Kusuma.
Dengan Komandan Letkol Laut Tunggul.
KRI Sultan Iskandar Muda.
Dengan Komandan Letkol Laut Andri Kristanto.
Dan KRI Fatahillah.
Dengan Komandan Letkol Laut Cecep Hidayat.
Bapak Presiden, terimalah gun salut.
Dari prajurit kapal perang Republik Indonesia.
Menyusul berikutnya material-material tempur.
Dari TNI Angkatan Laut.
Yang terdiri dari 9 kendaraan khusus.
3 kendaraan bom dan 9 Sea Raider.
Dua truk Unimog menarik satu seal delivery vehicle.
Dan Sea Rider khusus dari
Detasemen Jalamangkara Korps Marinir.
Intai Amfibi Korps Marinir.
Dan Satuan Komando Pasukan Katak.
9 BP3.
Dan 3 BTR 4 dari Kavaleri Korps Marinir.
Masih dalam divisi kapal patroli cepat.
Melintas KRI Layaran.
Dengan Komandan Mayor Laut Trinanto.
Diikuti KRI Madidiha.
Dengan Komandan Mayor Laut Roni Lutfiadani.
Kita alihkan pandangan ke udara.
Melintas dari arah kiri podium kehormatan.
Terdiri dari 6 pesawat latih TNI Angkatan Laut.
Yang tergabung dalam unsur Skuadron 200.
Pusat Penerbangan TNI Angkatan Laut.
Nampak selayang pandang di udara.
Yang terdiri dari pesawat CASA.
212, Angkutan Patroli Maritim TNI Angkatan Laut.
Yang tergabung dalam Wing Udara 1.
Dan 2 Puspenerbal.
Menyusul di belakangnya.
Satu tatapan.
Dari Batalion Roket Korps Marinir.
Dari Batalion Howitzer Korps Marinir.
Tiga meriam pertahanan udara 35 mm twin gun.
Dari Batalion Arhanud Korps Marinir.
Sejenak kembali ke udara.
Melintas dengan presisi yang tinggi.
Yang terdiri dari pesawat patroli maritim TNI.
Yang mana pesawat ini adalah produksi.
Dari anak bangsa PT Dirgantara Indonesia.

Dari Batalion Komplek Korps Marinir.
Dari Batalion Bekpal Korps Marinir.
Tampak di atas kita.
4 pesawat CN-29.
Yang dipimpin oleh Komandan Skadron Udara 2.
Yaitu Letnan Kolonel Penerbang.
95 merupakan pesawat angkut sedang.
Yang memiliki beberapa fungsi, yaitu.
Serta kegiatan VVIP dan VIP.
Melintas divisi kapal batu.
Dengan Komandan Divisi KRI Dewa Ruci.
Dengan Komandan Letkol Laut.

Merupakan kapal layar latih.
Disusul di belakangnya.
Dengan Komandan Letkol Laut Franciscus.
Totra dan Wanja.
Mengangkut 3 tank BMP 3F.
Dari Batalion Tank Amfibi Korps Marinir.
Hadirin yang berbahagia.
Dari TNI Angkatan Udara.
2 SMB Gatling Gun 7.62 mm.
Saturan Susman.
Satu John Clay Hunter.
Satu kendaraan khusus.
Yaitu 1 P2 Komando.
Dan 1 APC Turangga.
Dari Korps Pasukan Khas.
TNI Angkatan Udara.
Produksi anak bangsa.
Melintas 4 firing unit.
Dua Smart Hunter.
Dan 1 ETS.
Serta pasukan khas.
Satu rudal Siron.
Satu rudal GW3.
Satu ambulan lapangan.
Dan 2 GPS jammer.
Dari Korps Pasukan Khas.
TNI Angkatan Udara.
Diikuti di belakangnya.
KRI Banda Aceh.
Dan KRI Surabaya.
8 personil pasukan khusus.
Dengan persenjataan lengkap.
Yang siap menuju ke garis depan pertempuran.
Tampak di atas geladak KRI Banda Aceh.
Dan KRI Surabaya.
Masyarakat Cilegon dan sekitarnya.
Dari berbagai elemen.
Bagaimana saat
Berada di atas alutsista TNI.
Dengan penuh rasa bangga.
Memberikan salam hormat.
Kepada Bapak Presiden.
Dengan membawa konfigurasi.
Di atas KRI Banda Aceh.
Hari Tentara Nasional Indonesia.
Dan bersama rakyat TNI kuat.
Terdiri dari 6 unit Bell.
Dan kita saksikan bersama.
Helikopter yang akan memperkuat.
Jajaran Pusat Penerbangan Angkatan Darat.
Yang dapat mengidentifikasi 128 target.
Dalam waktu kurang dari 1 menit.
Dan Flying Lens.
Hal ini menjadi nyata.
Bahwa masyarakat yang turut serta.
Naik di atas alutsista.
Mensukseskan acara ini.
Karena masyarakat berada di belakangnya.
Alutsista TNI dan masyarakat.
Dari berbagai elemen.
Sebagai bukti bahwa.
Bersama rakyat TNI kuat.
Hari Tentara Nasional Indonesia.
Hadirin dan tamu undangan.
Yang kami hormati.
Akan kita saksikan bersama.
Latihan gabungan TNI.
Yang terdiri dari
Dan Matra Udara.
Latihan gabungan TNI ini.
Merupakan hasil pembinaan.
Dan sebagai pertanggungjawaban TNI.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Dalam menjaga kedaulatan.
Hadirin yang kami hormati.
Marilah kita saksikan bersama.
Latihan gabungan TNI.
Dalam latihan gabungan TNI.
Wilayah udara haruslah terlebih dahulu dikuasai.
Agar dapat mendukung operasi darat.
Dan operasi laut.
Telah hadir dua pesawat kita melintas di hadapan podium.
Namun secara tiba-tiba.
Muncul dua pesawat lawan.
Yang berusaha mengincar pesawat kita.
Dari arah belakang.
Pesawat kita dalam keadaan terancam.
Pesawat lawan dapat menembak kapan saja.
Pesawat kita ditembak.
Namun flare dikeluarkan.
Untuk mengecoh rudal lawan.
Pesawat kita di posisi kiri.
Melaksanakan manuver high G barrel.
Yaitu berputar ke atas.
Dengan gaya G yang sangat besar.
Berpindah dengan cepat ke belakang lawan.
Intelijensia yang tinggi.
Serta didukung oleh latihan yang efektif dan intens.
Yang dilalui oleh para penerbang TNI Angkatan Udara.
Sehingga dapat menciptakan kondisi yang menguntungkan bagi pesawat kita.
Pesawat kita bersiap untuk menembak.
Rudal pertama diluncurkan.
Dan pesawat lawan berhasil dihancurkan.
Di depan kita.
Satu pesawat lawan.
Masih berusaha menghindar dari pesawat kita.
Namun pesawat kita bersiap untuk menembak.
Dan pesawat lawan kedua berhasil dihancurkan.
Kita memenangkan pertempuran udara.
Beri tepuk tangan untuk pesawat TNI Angkatan Udara. Hadirin sekalian, dengan demikian telah kita saksikan bersama pesawat kita milik TNI Angkatan

Di saat radar udara dari KRI Raden Edi Martadinata.
Selaku kapal petugas jaga radar udara.
Mendeteksi kontak udara yang disimulasikan sebagai kontak udara musuh.
Dan kontak udara tersebut bergerak cepat.
Mengarah ke konvoi kapal perang.
Maka aksi peran tempur bahaya udara dikumandangkan. Hadirin dapat kita saksikan bersama.
KRI menyalak dengan semburan apinya, menembakkan ratusan butir peluru untuk
Memberondong dan meluluh lantakan sasaran udara musuh.
Akhirnya, meriam-meriam pertahanan udara KRI.
Mampu merontokkan sasaran udara.
Yang disimulasikan sebagai pesawat musuh.
Kemudian KRI Raden Edi Martadinata.
Kapal perang Republik Indonesia yang terbaru.
Sensor bawah air sonar yang canggih.
Mendeteksi kontak kapal selam musuh di dalam laut.
Sejurus kemudian, aset udara helikopter anti kapal selam.
Jenis Panther terbaru milik TNI Angkatan Laut.
Segera take off dengan kendali positive control dari KRI.
Untuk nantinya akan mendapat perintah meluncurkan torpedo.
Terlihat helikopter bergerak dengan taktis.
Atas kendali dari KRI.
Dalam melaksanakan metode search pattern.
Pencarian kapal selam musuh.
Taktis dari Heli Panther dan.
Torpedo meluncur terjun dari heli.
Melaksanakan search pattern.
Pencarian mandiri dengan sensornya.
Menuju kapal selam musuh di dalam laut.
Dengan metode pencarian mandiri oleh torpedo dengan sensornya.
Kapal selam musuh di dalam laut akan segera ditemukan.
Hadirin undangan yang kami hormati.
Semburan air laut keras ke permukaan.
Menandakan kapal selam musuh hancur oleh torpedo.
Rasakan kedahsyatan deliberate attack dari unit tugas laut.
Sesaat lagi akan kita saksikan pelaksanaan strafing atau gunnery.
Kaliber 20 mm.
Sejumlah 100 butir dalam rangka bantuan tembakan udara.
Yang akan dilaksanakan oleh pesawat F-16 Fighting Falcon.
Akan datang dari kiri podium dengan kecepatan tinggi.
Untuk menghancurkan target yang berada 3 mile di depan podium.
Inilah dia Dragonfly.
Menyusul di belakangnya Dragon.
Hadirin yang berbahagia, layangkan pandang ke sebelah kiri podium.
Tampak empat pesawat Super Tucano dengan call sign Bronco Flight.
Datang dari ketinggian 3.000 kaki dengan kecepatan 450 km per jam.
Akan melaksanakan level bombing secara bersama-sama.
Dengan menggunakan 9 bom MK-81 dalam misi bantuan tembakan udara.
Bom MK81 dengan berat 113 kg.
Sehingga total bom yang akan didelivery adalah 1,5 ton.
Dengan radius ledakan hingga 450 meter.
Telah hadir di depan.
And bomb release.
Kita nantikan ledakan yang luar biasa.
Target berhasil dihancurkan.
Level bombing ini merupakan suatu tingkatan bombing paling sulit.
Karena sasaran yang berupa target area akan dihancurkan secara masif.
Tanpa bisa melaksanakan akuisisi dengan dive angle.
Sesaat kemudian, tiba-tiba terdengar laporan kontak sonar baru.
Yang dilaporkan oleh KRI kelas Marsim.
Yang merupakan kapal peperangan anti kapal selam.
Maka 4 KRI kelas Parsim.
KRI Untung Suropati.
KRI Lambung Mangkurat.
Dan KRI Sutedi Senaputra.
Sebagai unsur-unsur cari binasa.
Berlayar dengan formasi Yankee.
Mencari posisi kapal selam musuh.
Yang dilaporkan oleh operator sonar.
kri kepala kepala kepala
kri kepala kepala kepala
kri kepala kepala kepala
kri kepala kepala kepala
kri kepala kepala kepala
kri kepala kepala kepala
Hadirin, baru saja kita saksikan.
RBU dari keempat KRI kelas Parsim.
Menyalak dengan gagah.
Melesatkan bom-bom laut.
Yang akan memberikan efek deterrence.
Hingga dapat melumpuhkan kapal selam musuh.
Yang merasakan hantaman dasar.
Urgent Attack.
Dari unit tugas laut.
Ledakan bom laut di dalam laut.
Akan memberikan efek tekanan yang luar biasa.
Terhadap badan kapal selam.
Maupun memberi efek tekanan psikologis yang tinggi.
Selanjutnya, helikopter-helikopter TNI Angkatan Darat.
Dengan call sign.
Terdiri dari dua unit helikopter Bolko 102.
Dan satu unit helikopter Apache.
Yang akan melaksanakan misi bantuan tembakan.
Elemen pertama, 2 unit Bolko 1.
Dengan lead element Kapten Cepen Siregar.
Helikopter ini dilengkapi peluncur roket FFAR 2,75 inci.
Dengan jarak efektif 2000 meter.
Dan kita saksikan dari arah langit kiri podium.
Dengan misi yang sama, elemen kedua.
Dengan Kapten Pilot, Kapten CPN Suyono.
Akan menghancurkan sasaran berikutnya.
Dan kita saksikan bersama.
Selanjutnya, helikopter yang akan memperkuat TNI Angkatan Darat.
Di jajaran Pusat Penerbangan Angkatan Darat.
Kita saksikan bersama.
helikopter ini dilengkapi peluncur roket ffar dua tujuh puluh lima inci
dengan jarak efektif dua ribu meter
dan kita saksikan bersama
helikopter yang akan memperkuat tni angkatan dorot
di jajaran pusat penerbangan angkatan dorot
helikopter ini dilengkapi peluncur roket ffar dua tujuh puluh lima inci
dengan jarak efektif dua ribu meter
dan kita saksikan bersama
helikopter yang akan memperkuat tni angkatan dorot
dengan jarak efektif dua ribu meter
helikopter ini dilengkapi peluncur roket ffar dua tujuh puluh lima inci
dengan jarak efektif dua ribu meter
helikopter ini dilengkapi peluncur roket ffar dua tujuh puluh lima inci
dengan jarak efektif dua ribu meter
Hadirin undangan sekalian.
Dalam penampilan tempur laut.
Yang terdiri dari
KRI Sultan Iskandar Muda, KRI Sultan Hasanuddin, KRI Nala, dan KRI Fatahillah akan menampilkan kemampuan taktik bantuan tembakan kapal menggunakan.
Utama yang berguna untuk menghancurkan sasaran musuh di darat.
Hadirin sekalian, sementara itu menyusul dari arah kiri dengan kecepatan tinggi 4 unit LVT 7.
1 milik Cavalry Corps Marinir akan melaksanakan Cavalry Water Jump atau lompatan ke air.
Hadirin dan undangan yang kami hormati, inilah KRI Sultan Iskandar Muda, KRI Sultan Hasanuddin.
KRI Nala dan KRI Fatahillah akan menampilkan kemampuan taktik bantuan tembakan kapal.
Beberapa meriam utama KRI dengan kaliber hingga 100 mm akan dapat menjangkau sasaran tirai. 3, 2, 1.
VT7A1 dapat bertahan pada gelombang laut mencapai 2,5 sampai dengan 4 meter. Dan
Cavalry Water Jump. Berikan tepuk tangan yang meriah kepada Cavalry Corps Marinir.
Bantuan tembakan kapal atau yang biasa dikenal dengan
Naval Gun Fire Support merupakan dukungan kekuatan yang digunakan di dalam artileri Angkatan Laut.
Hadirin, kembali meriam bergetar, menyala keras melesatkan amunisi yang akan merontokkan jantung.
Pertahanan musuh. Dalam rangka memperkuat proses bantuan tembakan kapal untuk menghancurkan beberapa
Sasaran di pantai, maka dilaksanakan kolaborasi taktik tempur dibantu roket multilaras RM.
Grade Marinir yang ditempatkan di geladak KRI Teluk Sampit dan KRI Teluk Mandar.
Terimalah salam penghormatan dari LVT 7 A1 Cavalry Corps Marinir.
Hadirin, dapat kita saksikan roket-roket yang ditembakkan dari meriam peluncur roket multilaras.
Meluncur dengan deras ke arah sasaran musuh di darat.
Naval Gunfire Support di dalam peperangan amfibi modern.
Menjadi salah satu bagian utama selain daripada serangan udara dan serangan rudal.
Setelah ini, enam pesawat.
F-16 Fighting Falcon milik TNI Angkatan Udara.
Akan melaksanakan serangan udara langsung.
Perlu hadirin sekalian ketahui bahwa pesawat F-16 Fighting Falcon adalah jet tempur multiperan.
Yang memiliki kemampuan air to air dan air to ground yang mumpuni.
Dengan dilengkapi persenjataan yang canggih membuat pesawat ini ditakuti lawan-lawannya.
Hadirin sekalian, dalam misi kali ini,
Pesawat F-16 Fighting Falcon akan melepaskan 72 bom MK-18.
Yang berarti masing-masing pesawat membawa 12 bom seberat 3 ton.
Dengan daya ledak sejauh 750 meter.
Pengeboman akan dilaksanakan secara bersama-sama.
F-16 Fighting Falcon akan melaksanakan level bombing secara simultan.
Sekali lagi kami jelaskan bahwa level bombing merupakan tingkatan bombing paling sulit.

Tanpa bisa melaksanakan akuisisi dengan dive angle.
Dan sekali lagi, tingkat kesulitan inilah yang akan diatasi oleh penerbang-penerbang TNI Angkatan Udara.

Layangkan pandang ke sebelah kiri podium.
Telah bersiap Raider Flight F-16 Fighting Falcon melaksanakan level bombing.
Bom MK82 dan bersiap untuk menghancurkan sasaran.
Target berhasil dihancurkan. Beri tepuk tangan untuk F-16 Fighting Falcon. Hadirin sekalian, mari arahkan pandangan kita ke sebelah kiri, bergerak dari sektor kiri. 6.
Dengan tembakan taktis.
Dengan senjata yang dimiliki.
Tank amfibi BMP 3F mampu menembak dari laut ke darat.
Dan memiliki kemampuan dapat memilih sasaran yang diinginkan.
Dengan menggunakan fire control system. Hadirin sekalian, marilah kita berikan aplaus yang luar biasa kepada Batalion Tank Amfibi Korps Marinir.
Dua pucuk meriam 155 Caesar. Alutsista modern milik TNI Angkatan Darat.
Diawaki oleh prajurit-prajurit armet yang modern.
Cerdas dan tangguh dari Yon Armed 9 Kostrad.
Meriam 155 Caesar menjadi andalan Angkatan Darat.
Di dalam pertempuran.
Memiliki daya jangkau tembakan sejauh
39 km.
Dengan radius ledakan 100 meter.
Meriam Caesar mampu melepaskan 6 butir munisi.
Dalam waktu 1 menit.
Meriam 155 Caesar menjadi kebanggaan TNI Angkatan Darat.
Siap menjaga kedaulatan dan keutuhan negara.
Kesatuan Republik Indonesia.
Berikan.
berikan tepuk tangan yang meriah untuk meriam satu ratus lima puluh lima cesar

Hadirin yang berbahagia, tampak di samping kiri dermaga.
Ranpur Tank Leopard 2 RI.
Adalah alutsista Batalion Kavaleri 1 Divisi Infanteri 1 Kostrad.
Saksikan bersama tembakan kanon Leopard 2 RI.
Kita saksikan bersama di sebelah kanan kita.
Alutsista Korps Infanteri TNI Angkatan Darat.
Terdiri dari 5 unit Aris Gator.
Unit Pandur dan 1 unit Anoa Amphibious.
Yang memiliki kemampuan baik di darat maupun di perairan. Salah satu alutsista terbaru milik Korps Infanteri TNI Angkatan Darat adalah alutsista karya anak bangsa produksi PT Pindad Indonesia.
Kita saksikan bersama Aris Gator dalam melaksanakan tembakan terhadap musuh. Dengan
Kemampuan Tridaya Cakti, yaitu daya gerak, daya tembak, dan daya kejut. Maka Satuan Kavaleri TNI Angkatan Darat siap untuk
Jaga dan mengawal Negara Kesatuan Republik Indonesia. Senjata utama tank Leopard 2 RI adalah kanon 120 mm yang dapat menembak.
Musi jenis DM-11 HI, DM-53 APFSDS. Inilah dia tembakan dahsyat salvo tank Leopard 2 RI. Berilah tepuk tangan yang meriah. Selanjutnya,
Kita saksikan alutsista kebanggaan artileri medan Angkatan Darat, 6 unit Atros.
Dari Yon Armed 10 Kostrad dengan 32 larasnya, Astros mampu menghancurkan 8 km seluas 52 hektar dan dapat menjangkau jarak 300.
Dengan menggunakan rudal tactical cruise missile, marilah kita saksikan.
Kedahsyatannya. Hadirin undangan yang berbahagia.
Selanjutnya, tetap pandangan ke depan karena
Setelah ini kita menyaksikan penembakan.
Salvo 10 pucuk roket multilaras RM70G.
Batalion Roket Korps Marinir. Batalion Roket Korps Marinir dipimpin oleh Komandan Batalion Letnan Kolonel Marinir Dian Suryansyah, lulusan Akabri.
Sekali lagi, marilah kita berikan tepuk tangan.
Yang luar biasa kepada Batalion Roket Korps Marinir TNI Angkatan Laut.
Hadirin yang kami hormati, demikianlah telah kita saksikan.
Saksikan bersama latihan gabungan TNI. Selanjutnya akan
Kita saksikan penampilan The Jupiter Aerobatic Team. Warga masyarakat Cilegon yang
Sangat kami cintai. Kami mohon dengan hormat untuk
Meninggalkan area lapangan ini sehingga kita bisa sama.
Sama menikmati The Jupiter Aerobatic Team. Hadirin yang kami hormati, selanjutnya akan
Kita saksikan penampilan dari Jupiter Aerobatic.
Terbang TNI Angkatan Udara dengan menggunakan 6 pesawat KT.
Pelatih kebanggaan TNI Angkatan Udara. Sebagai leader dalam tim aerobatik ini.
Sebagai Komandan Skadron.
Pendidikan 102 di Lanud Adi Sucipto, Yogyakarta.
Selanjutnya dari arah depan hadirin sekalian.
Kalian, keenam pesawat bersiap.
Dan kanan, Jupiter 5 and Jupiter 6. Ultimate performance of the Jupiter is about to begin.
Jupiter 5 and Jupiter 6. The Jupiter with crossover break. Setelah break off, Jupiter 5 and Jupiter 6 disebut sebagai the Synchro.
Akan bermanuver twin half Cuban.
Sekali lagi kami mohon dengan hormat seluruh masyarakat Cilegon.
Untuk meninggalkan arena ini sambil menikmati The Jupiter.
Terlihat dari kiri dan kanan.
The Synchro selanjutnya akan bermanuver crash turn.
Secara bersama-sama ke arah dalam.
Profesionalisme, kepercayaan diri, dan mutual support antar member.
Adalah hal mutlak yang harus dimiliki.
Kita saksikan bersama-sama.
Berikan tepuk tangan yang meriah for The Synchro.
Selanjutnya, dari arah kiri belakang hadirin sekalian.
The Jupiter dengan 4 pesawat akan bermanuver Snake Loop.
Dibutuhkan kerjasama dan kedisiplinan dalam mempertahankan posisi.
Sehingga selalu indah dipandang mata.
Temui. Terlihat dari arah kanan podium.
Sesaat lagi akan melintas dari belakang hadirin sekalian.
Jupiter 5 and Jupiter 6.
Akan melukiskan angkasa Dermaga Indah Kiat Cilegon.
Inilah The Jupiter.
Berikan tepuk tangan yang meriah.
Selanjutnya, alihkan pandangan ke kiri depan hadirin sekalian.
Keempat pesawat akan menampilkan tarian yang kompak.
The Jupiter akan melakukan.
Jupiter Aerobatic Team tidak hanya menampilkan
Performa terbaiknya di Indonesia.
Sebagai duta bangsa di udara setelah berkiprah di kancah internasional.
Sesaat lagi manuver yang sangat mendebarkan. Jupiter 6.
Dengan manuver solo spin akan melintas dari belakang hadirin sekalian.
Melaksanakan terbang 90 derajat vertikal saat mencapai kecepatan 0 km per jam.
Berputar, jatuh tidak terkendali.
Manuver yang baru saja kita saksikan merupakan perpaduan keterampilan.
Keberanian, kepercayaan diri, dan kedisiplinan yang tinggi.
Sehingga bisa memberikan suatu aksi yang mendebarkan dan tetap indah dipandang mata.
Berikan tepuk tangan.
Yang meriah untuk Jupiter Aerobatic.
Sementara itu dari arah depan kanan hadirin sekalian.
The Jupiter telah membentuk five cut formation dan akan melintas di hadapan hadirin sekalian.
Warna pesawat Jupiter Aerobatic Team dipilih warna merah dan putih.
Sebagai simbol yang mewakili bendera kebanggaan Indonesia.
Karena itu, besar harapan kami bahwa kebanggaan ini tidak hanya dimiliki Tentara Nasional Indonesia.
Akan tetapi menjadi milik seluruh rakyat Indonesia.
Masyarakat Cilegon, mari kita nyanyikan bersama.
Beragam latar belakang pilot The Jupiter.
Membuktikan bahwa Peter pilot The Jupiter yang terpilih.
Dipersiapkan secara khusus untuk performa terbaik bagi nama harum bangsa Indonesia.
Akan bersiap dari arah kiri depan hadirin sekalian.
Sebagai persembahan terakhir dan salam hormat dari The Jupiter.
Pesawat akan melakukan manuver cloverleaf and bombard.
Sambutlah salam hormat dari kami.

Dari kokpit pesawat Sukhoi 27 Flight.
Kami penerbang Tentara Nasional Indonesia.
Dengan segenap jiwa dan raga.
72 Tentara Nasional Indonesia.
Bersama rakyat, TNI kuat.
Untuk persembahan terakhir akan datang dari arah depan podium. 6.
Pesawat Sukhoi yang tergabung dalam Thunderflight.
Kita saksikan bersama.